Sementara itu, pemirsa, Ketua Komisi Pemilihan Umum Pusat KPU, Hasyim Asy'ari menyatakan hingga Jumat siang
Johnny G Plate masih terdaftar sebagai bakal calon legislatif dari Partai Nasional Demokrat untuk pemilu 2024 mendatang.
Menurut Hashim, Partai Nasdem belum mengirimkan surat terkait dengan nama Joni.
Yang menjadi tersangka kasus dugaan korupsi di Kemenkominfo.
Status dari bakal calon anggota legislatif ini nantinya akan ditentukan.
Berdasarkan keputusan dari pengadilan yang sudah memiliki kekuatan hukum tetap. Selain kami juga sedang menyiapkan seseorang sudah didaftarkan sebagai bakal calon anggota DPR, DPRD Provinsi, Kabupaten Kota, dan kemudian terkena masalah hukum ya, katakanlah masalah hukum pidana, itu ukuran yang dijadikan pegangan KPU adalah status seseorang itu apakah sudah menjadi terpidana atau belum berdasarkan putusan.
Pengadilan yang berkekuatan hukum tetap atau yang sudah inkrah. Sudah ada komunikasi dari Nasdem? Ya, Nasdem sudah ada update? Belum ada informasi resmi kepada kami ya.
Yang kami anggap informasi resmi itu kalau ada kirim surat ya.
Sampai sekarang belum ada.